Setelah diperiksa oleh penyidik Polda Metro Jaya Selasa malam, Firza Hussein langsung ditetapkan menjadi tersangka dalam kasus pornografi yang diduga dilakukan bersama Rizik Sihab.
Namun tidak setali tiga uang dengan Firza Hussein, pimpinan FPI Rizik Sihab masih enggan pulang ke tanah air untuk menjalani proses hukum.
Pengacara Rizik Sihab mengatakan ketidakhadiran kliennya dalam tiga kali pemanggilan polisi karena kasus yang disangkakan ini bernuansa politis.
Setelah melalui proses penyidikan, Polda Metro Jaya menetapkan Firza Husein sebagai tersangka dalam kasus dugaan percakapan berkonten pornografi yang juga diduga melibatkan pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Firza ditetapkan sebagai tersangka setelah penyidik menemukan dua alat bukti dan menjeratnya dengan pasal berlapis dalam Undang-Undang Pornografi.
Penyidik sudah melakukan gelar perkara berkenaan dengan kasus konten pornografi.

Dari saksi FHF sudah kita naikkan menjadi tersangka.
Sementara untuk kasus Badou Jack belum kita gelarkan, kita masih menunggu kapan akan digelar oleh penyidik.
Jadi ini yang kita kenakan adalah undang-undang pornografi ya. Semua saksi-saksi ahli pun sudah kita minta keterangan.
Kasus ini berawal dari screenshot percakapan di aplikasi WhatsApp yang diduga dilakukan Rizieq dan Firza yang beredar luas pada Januari lalu.

Polisi sudah 3 kali memanggil Rizik untuk diperiksa.
Namun tokoh FPI itu tak pernah datang untuk klarifikasi.
Kuasa hukum Rizik Kapitra Ampera menyatakan kliennya tidak akan datang memenuhi panggilan polisi dalam kasus tersebut.
Ia mengatakan Rizik Sihab sedang berada di Arab Saudi dan tak akan kembali hingga bulan Ramadan usai.
Ini undang-undang yang akan dipakai untuk Habib Rizieq adalah undang-undang pokok.
Pokoknya Habib Rizieq datang lalu ditangkap dan ditahan.
Itu yang sampai ke kupingnya.
Loh, kok anak ini saksi mau ditahan?
Katanya udah naikkan statusnya langsung.
Jadi tersangka lalu ditahan sebagai satu bentuk dari balas dendam.
Ya, mungkin dilepaskan dulu Ramadan ini.
Selain kasus dugaan percakapan mesum ini, Rizik Syihab juga dilaporkan atas 6 perkara hukum lainnya.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Polisi menghimbau agar pemimpin.
FPI Rizik Sihab segera kembali ke tanah air dan memenuhi panggilan kepolisian dalam proses hukum kasus chat berkonten pornografi yang kini sudah masuk tahap penyidikan dengan tersangka Firza Hussein.
Bahkan polisi menegaskan agar Rizik memberi contoh kepada umat sebagai orang yang taat hukum.
Kami mengulasnya malam ini langsung dengan salah satu tim kuasa hukum Rizik Sihab, Kapitra Ampera.
Terima kasih sudah hadir Pak Kapitra.
Kemudian ada Abdul Fikar Hajar, Akademisi Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Fikar.
Pak Fikar atau Pak Abdul saya panggil lebih enak Pak.
Pak Fikar ya, baik Pak Fikar, terima kasih sudah hadir.
Sebelumnya nanti kita akan coba simak salah satu infografis berikut ini.
Tapi saya penasaran dengan yang disebutkan Pak Kapitra tadi dalam informasi sebelumnya.
Ini bentuk balas dendam.
Bisa Anda jelaskan Pak, balas dendam seperti apa sih Pak maksudnya Pak?
Jadi begini, penyidik polisian itu kewenangannya cuma ada dua, melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Tentang pelanggaran dugaan pelanggaran hukum.
Kalau di luar itu seperti pelanggaran nilai ibadah, religion, agama, begitu, atau sosial, atau moral, itu bukan ruang lingkup kepolisian.
Bukan ruang lingkup kepolisian kasus ini?
Bukan masalah kasus.
Saya ingin mengatakan ansih, polisi itu kewenangan hanya pada hukum, penegakan hukum.
Tidak di luar itu.
Kewenangan itu ya hanya mencakupi dua hal, penyelidikan dan penyidikan.
Jika diduga ada peristiwa hukum pidana.
Jika diduga ada peristiwa hukum pidana.
Di luar peristiwa hukum pidana bukan yuridiksinya.
Kedua, kalau terjadi dugaan, ya, pendekatannya adalah pendekatan hukum.
Jangan dipakai pendekatan kekuasaan atau politik.
Dan kalau pendekatan hukum jelas.
Black or white-nya, hitam putihnya.
Salah dan atau tidak salah.
Nah, sekarang kasus ini bisa kita lihat.
Di mana kesalahannya kasus ini?
Ada peristiwa hukumnya tidak menurut anda ini?
Nah, peristiwa hukumnya di mana?
Ada orang bernama, ada perempuan bernama Firza.
Lalu ada konten.
Yang sampai hari ini perempuan masih menolak konten itu fisik dia.
Ya, itu satu.
Itu kan masih dari sisi Firsa ya Pak ya?
Itu kenyataan.
Terus yang kedua ada percakapan.
Dengan orang lain lagi nih.
Firza dengan Emma.
Memang menolak ini dalam tempo sore ini.
Tempo Online hari ini ada wawancara khusus dengan Emma.
Ma juga mengatakan tidak pernah ada wawancara itu.
Tidak pernah ada telepon maksudnya?
Nah, sekarang saya tanya, apakah di foto itu, di konten HP itu, ada nggak foto Habib Rizieq? Oke.
Ada nggak di pembicaraan telepon directly antara V dan Habib Rizik?
Lalu tiba-tiba ini muncul di permukaan.
Siapa yang memunculkan? Siapa yang mengedarkan? Siapa yang menyebarkan?
Cari dulu dong orangnya siapa nih.
Harusnya mulai dari situ dulu menurut anda.
Kedua, apa kaitannya dengan Habib Rizik?
Dia dipanggil sebagai saksi nih.
Saksi orang yang mengetahui, orang yang mengalami, melihat dan mendengar satu perbuatan dengan tidak pidana.
Loh, dia nggak tahu apa-apa.
Lalu dikaitkan ke sini.
keterangan apa yang mau dia sampaikan
Keterangan apa yang dia mau sampaikan?
Yang di situ cuma ada perempuan yang bernama inisial F, ada komunikasi dengan inisial E, lalu ada foto katanya masih debatable ini.
Foto itu nggak ada foto Habib Rizieq.
Tapi kalau soal foto, foto yang disebut bernama Firza Hussein tadi, tim Inafis Polri sudah menyatakan itu asli.
Beberapa Pakar. Kita bisa lihat.
Apanya yang asli?
Kan kemarin juga saya dialog di News TV.
Dia foto dari kiri, dari kanan.
Apa yang difoto?
Menurut versi Firza, dia fotonya itu pakai baju lengkap, gamis.
Tidak pakai hijab.
Kepalanya diakui ya.
Apakah hal itu memfoto dia tanpa pakaian?
Apa itu dilakukan?
Berarti kalau begitu.
Oke, itu satu.
Hal hal ini bukankah bisa diklarifikasi dengan Pak Rizik datang misalnya?
Karena dalam ranah hukum kan memang ada kesempatan untuk mengklarifikasi pembelaan diri dan lain sebagainya.
Dari awal saya katakan, kalau ini masalah hukum, pendekatannya tentu pendekatan hukum.
Yang Anda lihat sekarang pendekatannya?
Domainnya polisi menyidik adalah kepada penyelidikan dan penyidikan tentang dugaan terjadinya suatu tindak pidana.
Di luar itu nggak boleh.
Ini masalah apa?
Atau masalah politik.
nah kalau orang dipanggil
kalau disuruh pendekatan kalau polisi mengatakan itu sebuah pidana
Dia dipanggil sebagai saksi.
Klasifikasi saksi ada jelas.
Orang yang mengetahui.
Melihat dan mendengar.
Kalau dia tidak mengetahui apa-apa.
Tidak melihat dan tidak mendengar apa-apa.
Lalu diminta keterangan sebagai saksi.
Kita lihat lagi ke belakang.
Waktu percakapan itu, waktu ada konten.
harus dijelaskan ini

lalu dari mana ini
apakah ada penyitaan dalam perkara ini
Lalu dari mana ini?
HP Firza ini didapat.
Apakah ada penyitaan dalam perkara ini?
Dia baru jadi tersangka nih.
Kalau penyitaan dalam perkara lain menurut Anda apa?
Nah, kalau perkara lain, jadikan barang bukti perkara lain.
Kenapa jadi barang bukti perkara ini?
nah kalau punggung lain

una basean karakter istimewa itu keputusan
belum ada hal dengannya

muncul perkara ini artinya apa
Waktu perkara lain itu apa sudah
Muncul ini peristiwa ini, peristiwa hukum ini.
Udah muncul belum? Udah muncul apa belum?
Belum muncul. Kenapa?
Kalau sudah disita baru muncul.
Ya biarkan Anda aja.
Pak Fikar, bagaimana Anda melihat ini Pak Fikar?
Tadi ada banyak alasan sehingga yang ini.
Paling tidak kesimpulannya adalah menyebabkan hal ini.
Inilah yang kemudian membuat Pak Rizik.
Tidak mau untuk datang. Oh, belum itu.
itu belum sampai belum sampai sana kita belum sampai situ
Kasih Pak Fikar dulu.
Baik, Pak Fikar. Oke.
Betul ya bahwa.
Kalau kan gini, ada saksi.
Saksi itu ada banyak saksi ya.
Ahli, ahli tidak saksi.
Saksi fakta yang terutama. Artinya.
Yang mengalami, melihat dan.
Mendengar gitu. Jadi harus ada alasan.
Itu seorang juga bisa menolak.
Jadi saksi gitu. Kalau tidak.
Ada alasan itu. Gitu.
Tapi sekarang kan sudah digunakan nih.
Panggilan dan sebagainya. Artinya.
Pendekatan hukumnya masuk gitu.
Polisi memakai pendekatan hukum untuk lepas dari.
Latar belakangnya tadi disimpulkan oleh Pak Kapitra ya.
Pendekatan hukumnya ada ini menurut Anda?
Itu jadi perkara itu tadi.
Nah, cuma kita kan nggak tahu siapa yang melaporkan.
Kan juga nggak jelas gitu. Tiba-tiba perkara ini.
Maksudnya harus ada pihak yang mengadukan?
Apa namanya, dimensi kepentingan umumnya pun.
Belum terlihat gitu.
Penerapan satu undang-undang, oke.
Ada undang-undang pornografi gitu.
Tapi kalau dilihat apa sih?
Kepentingannya tiba-tiba ngangkat itu?
Ada keadaan negara yang terganggu.
Ada keadaan di dalam masyarakat. Seperti itu, Pak? Loh,
Atau ada orang yang melaporkan.
Walaupun itu tindak pidananya.
Bukan delik aduan ya.
Nah, iya, makanya karena tidak bukan delik aduan.
Cuma itu tadi saya bilang, hukum itu bukan untuk.
Hanya untuk hukum. Hukum itu juga.
Harus dalam konteks.
Jadi kalau menerapkan hukum tanpa
Dikaitkan ke sana juga.
Tapi kan kalau kita lihat beberapa kasus yang lain.
Terkait misalnya dengan apa namanya.
Kasus pornografi yang.
Pernah melibatkan sejumlah selebriti.
Kita misalnya di sini tanah air.
Itu kan juga memang muncul kemudian akhirnya.
Diproses juga secara hukum begitu kan?
Saat itu tidak kemudian.
Bertanya bagaimana kepentingan.
Umumnya dan lain sebagainya.
Pasti itu ada.
Kepentingan umum yang terganggu.
Artinya umpamanya kalau ada betul.
Segala macam. Ini kan juga kalau kita.
Lihat ya, cuma.
Sepihak aja ada apa namanya.
Gambar pun gambar satu orang gitu.
Kemudian itu katanya.
Disebarkan bukan oleh dia. Mustahil orang yang.
Kalaupun dia berfoto apa berfoto.
Dia sebarkan sendiri kan juga.
Sesuatu yang nggak logis gitu loh.
Mestinya ya saya sependapat tadi.
Mestinya dicari dulu orang siapa yang menyebarkan.
Kalau orang yang disebarkan yang
Dicari tidak boleh dulu masuk sini menurut Anda?
Apa coba kesalahannya?
Kelalaian dia menyimpan apa namanya?
Arsip atau segala macam gitu.
Ada yang namanya kelalaian.
Tapi bukan dalam.
Yang merugikan orang lain.
Mobil kemudian meninggal, itu termasuk.
Nah, ini kan sulit gitu.
Mengkonstruksikan itu sulit. Nah, tapi
Saya menyatakan begini.
Bahwa kasus ini sudah jadi.
Sudah ada tersangkanya ini sekarang, Pak?
Kasus ini sudah jadi ada tersangkanya.
Saya kira juga ya berlakulah.
Hukum acaranya. Saksinya ya bisa.
Bisa dipanggil siapa pun dan harus.
Datang gitu ya dalam satu kasus.
Bahwa orang kemudian tidak mau datang.
Kan ada mekanismenya juga.
Di ini segala macam. Nah,
Ke panggilan secara apa?
Segala macam itu ya.
Kalau menurut saya itu lebay.
Ukuran kepentingan umum yang besarnya.
Apa gitu sampai kalau Nazaruddin lari.
Karena dia korupsi ya.
Wajar saja dikejar gitu.
Tapi kalau cuma penegakan.
Lebih banyak loh yang lebih.
Porno dari itu di masyarakat.
Itu nggak dikejar gitu kalau memang.
Tidak ada kepentingan yang lain kan begitu.
Tapi apakah itu artinya tidak perlu di follow up?
Tidak perlu dikejar?
Artinya begitu, Pak?
Ya kita tunggu aja kan, dia kan warga negara Indonesia.
Kan gampang aja.
Bolehkah kemudian hukum itu, proses hukum itu menunggu?
Terserah dengan siapa yang dipanggil.
Sekarang apa aturan saksi dipanggil Interpol apa?
Dasar panggilan Interpol.
Atau Perkap Kapolri nomor 14.
Tersangka yang melarikan diri.
Apa dia tersangka?
Pak Habib Rizik tersangka.
Apa payung hukumnya?
Apa payung hukumnya?
Perkapnya mengatakan tersangka yang melarikan diri.
Nah, ada rasa keadilan nggak di sini?
Banyak konten porno.
Lebih merusak kepentingan umum.
Kalau kita ambil teori Pak Jo.
Dan setiap detik.
Dan diakses oleh semua orang.
Kenapa yang nggak diadili?
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Tapi ini ada himbauan, Pak.
Kemudian lebih baik Pak Rizik Sihab ini.
Memberikan contoh kepada pengikutnya.
Umatnya begitu untuk taat hukum.
nanti kita bahas ya setelah ini ya
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Sebelum kita lanjutkan perbincangan saat ini, kami ingin menyampaikan bahwa kami sudah berusaha untuk mengundang jajaran dari kepolisian.
Kepolisian untuk melengkapi perbincangan ini. Dan kalau begitu kita akan kutip saja apa saja yang sudah pernah disampaikan oleh pihak kepolisian terkait.
Dengan kasus yang diduga melibatkan.
Yang sekarang statusnya sudah tersangka.
Dan juga melibatkan Rizik Sihab begitu ya.
Berikut ini yang disampaikan.
Oleh Kabag Mitra Divhumas Polri.
Dari laman detik.com ya.
Kami kutip pernyataan dari Pak Awi Setiono.
Yang menyatakan bahwa.
Sama-sama bertanggung jawab ya.
Kalau tidak salah kenapa harus takut?
Di Barreskrim Polri.
Di Jalan Medan Merdeka Timur.
Jakarta Pusat. Ini hari ini.
Yang mengatakan bahwa karena masih sebatas.
Saksi, kita masih menghimbau agar.
Kembali ke Indonesia.
Mungkin ini maksudnya kita masih.
Mengimbau ini karena memang saksi. Nanti kalau sudah tersangka.
Ada di sisi lain juga pernah mengatakan itu.
Tapi ada juga lanjutannya.
Yang kami kutip yang lain mengatakan bahwa.
Sebagai warga negara yang baik, sebagai
Tokoh yang mempunyai pengikut yang banyak.
Tentunya dia harus menghormati.
Negara kita negara hukum, menghormati.
Hukum yang berlaku di Indonesia. Ini kata.
Kadif Humas Polri.
Dari media online juga, Pak?
Nah, bagaimana tanggapan ini sebagai
Mungkin tidak memberi contoh.
Kepada pengikutnya, pada umatnya untuk.
Hukum di Indonesia ini?
Polisi punya kewenangan.
Untuk memanggil orang.
Untuk hadir 3 hari setelah surat.
Kalau dia tidak hadir.
Maka diterbitkan kembali penyidik ini.
Punya kewenangan untuk memanggilnya kembali.
Dan 3 hari.
Setelah surat panggil itu dia boleh datang.
Untuk memberikan keterangan.
Kalau dia tidak hadir.
Dua kali nggak hadir.
Maka polisi punya kewenangan.
Menerbitkan surat panggilan ketiga.
Serta perintah membawa.
Nggak ada perintah paksa di sini nih.
Kalau nggak mau kan dipaksa berarti, Pak.
Perintah membawa bukan paksa.
Paksa ini konotasinya.
Tangkap dan sebagainya.
Kalau dia saksi habis memberikan keterangan.
Kesaksian berpulang.
Ya katakanlah kalau ada surat.
Dengan membawa yang pihak yang dibawa nggak mau?
Dipaksa tidak atau dibiarkan?
Undang-undang mengatakan perintah.
perintah membawa yang pihak yang dibawa tidak mau
Bagaimana teknis membawa.
Tanggung jawab yang membawanya.
Pasal 113 KUHP yang mengatakan.
Kalau yang dipanggil, saksi yang dipanggil.
Untuk tidak bisa hadir.
Maka penyidik yang datang.
Untuk mengambil keterangan.
Saat itu nggak bisanya kenapa?
Ini saya jelaskan sama Anda.
Memang jadwalnya umroh atau kebetulan?
Ini ada pertanyaan publik seperti itu.
Umroh ini tidak bisa sengaja, ada pengurusan visa dan sebagainya.
Kalau Anda hari ini ke Medan.
Bisa. Itu pun belum tentu dapat tiket nih.
Besoknya dia berangkat umroh.
Lalu diterbitkan lagi.
dia berangkat umroh
Ada di Mekah.
Dia menunggu anak melahirkan.
Itu panggilan kedua.
Masih di Mekah nih, masih ibadah nih.
Umrohnya ada pemberitahuan nggak ke polisi?
Oh, dikasih tahu.
Siapa yang kasih tahu? Kasih tahu.
Kita ngasih tahu dong.
Kita kasih tahu.
Apa respon polisi waktu itu?
Responnya terbit lagi surat pemanggilan kedua.
Jadi maksudnya nggak menghiraukan apa alasannya maksudnya?
Orang kalau dia menghindar.
Dia tidak tahu di mana tempatnya.
Kita nggak tahu. Dia kita tahu di mana dia.
Semua orang tahu.
Posisinya jelas di mana.
Sekarang ada di Mekah.
Kan semua orang tahu.
Saudi Arabia, semua orang tahu.
Dan selama pengalaman.
Dia dalam proses hukum.
Tidak ada yang tidak dia kooperatif.
Saking kooperatifnya dua kali masuk penjara.
Dan tidak pernah diminta pindah ke Makobrimob lah.
Mobilisasi massa untuk minta keluarkan dia.
Atau pejabat minta dia mendatangi dia, tidak pernah.
Jadi maksudnya kooperatif selama proses hukumnya pernah dijalani.
Dia jalan nih.
Kasus yang lain ini ya?
Ini kasus yang lain.
Hampir sama lah kasusnya ya.
Kasus membela agama lah ya.
kasus mata uang lah ya
kasus mata uang lah ya
Uang datang.
Sanksi makar datang.
Yang sekarang kenapa kok enggak?
Melakukan hal yang sama.
Karena Habib Rizieq melihat ini bukan lagi penegakan hukum.
Dia mau dilemparkan ke dalam turbulensi moralitas.
Ini masalah moral.
Bahwa akan dijatuhkan harkat martabatnya.
Side effect ini yang di.
Apa korelasinya perbuatan orang ini dengan dia?
Tapi Rizik Sihab punya.
Pak Rizik Sihab punya.
Itu bukan dirinya yang.
Loh, ini yang saya sampaikan ini dari beliau.
Kenapa itu tidak disampaikan langsung saja, Pak?
Sudah, ini kan hukum.
Di mana-mana tempat sudah kita sampai.
Di mana mana tempat kita sampaikan. Tadi Anda kan sudah tahu proses seperti apa pemanggilannya.
pemanggilan yang kedua juga diberikan pada rw sudah panggilannya ya
pemanggilan yang kedua juga diberikan pada rw sudah panggilannya ya
Ya. Ini yang
Sudah dikemukakan.
Sampai dia juga muamalah namanya.
Mengeluarkan statement keagamaan.
Bahwa dia tidak melakukan itu.
Dan artinya dia menantang orang-orang yang memfitnah dia.
Maksudnya ini bersumpah mengatakan.
Seperti apa sumpah persisnya yang disampaikan, Pak?
Dia mengatakan bahwa dia tidak pernah membunuh orang.
Tidak pernah melakukan perzinahan.
Kalau dia melakukan.
Dia mau menerima risiko dari Allah.
Bagi orang yang memfitnah.
Bagi orang fitnah, dia juga harus menerima risiko.

Pak Rizik sedang tidak percaya dengan hukum yang ada di Indonesia terkait kasus.
pak rizik sedang tidak percaya dengan hukum yang ada di indonesia terkait kasus ini
Tidak melihat ini suatu penegakan hukum.
Tetapi dia ingin katakan.
Bukan Anda nggak mau pulang.
Anda ingin menahan diri.
Agar umat tidak
Arah.
Umat tidak beraksi.
Ini kita baru selesai.
Ada kegaduhan-kegaduhan selama ini.
Sampai kapan kita harus gaduh terus?
Sampai kapan kita konflik terus?
Biar Anda menahan diri dulu.
Bukankah itu bisa disampaikan saja oleh Pak Rizik?
Pak Rizik menyampaikan misalnya datang.
Menjalani proses hukum.
Menyampaikan kepada mungkin pada pengikutnya.
Untuk tenang, tidak gaduh.
Anda paham nggak itu? Bagi seorang ulama dan umatnya.
Kalau misalnya ulama yang sangat didengarkan.
Orang tidak melihat soal itu.
Orang melihat ada penzoliman atas dia.
Umat melihat itu.
Kalau dia benar, berarti ada apa ini?
Proses hukum di Indonesia ini sebenarnya terbuka nggak sih? Kalau menurut Anda ini kan.
Proses itu ada step-step, langkah-langkah.
Didampingi oleh tim kuasa hukum, bahkan mungkin Pak Kapitra juga bisa mendampingi secara langsung.
Memberikan statement kepada pers, pers juga terbuka.
Sistem hukum kita sebenarnya ada pengawasannya setiap langkah kepolisian.
Setiap langkah penyidik, penuntut, ya, atau bahkan hakim ada.
Check and balance-nya ada.
Ya, umpamanya di penyidikan itu ada pra peradilan.
Ya. Walaupun sebagian orang juga.
Ya gini, pra peradilan dalam pengertian.
Saksi nggak bisa saja ketika dia dinyatakan sebagai tersangka.
Ya, dalam pengertian.
Makanya saya bilang kalau duduk persoalan seperti itu.
Kalau saya datang aja Pak Rizik, ya datang aja hadapi.
Begitu dijadikan tersangka.
Nah, itu kan dilakukan itu.
Dan saya kira mata manusia Indonesia semua mengawasi gitu.
Artinya secara sosiologis pengawasan itu tinggi.
Dan secara hukum ya bisa dipakai pra peradilan.
Atau kalau Pak Kapitra menganggap di belakang ini ada.
Ada intervensi politik atau kekuasaan.
Kan juga bisa dipakai lobby lobby politik.
Kalau saya sah saja dalam situasi seperti ini.
Yang bisa dilakukan sah saja gitu.
Karena itu kita mengontrol.
Kewenangan-kewenangan hukum itu kan juga memang sulit dipisahkan.
Selalu di dalam kewenangan hukum itu ada selalu muatan lainnya gitu loh.
Termasuk muatan politik. Atau apa begitu ya.
Karena dalam ini pun.
Unsur politik selalu masuk di situ.
pak kapitra tapi saya ingin tunjukkan ini
Ada beberapa kutipan lagi dari psikolog politik.
Beberapa psikolog politik yang berbicara tentang kasus yang terjadi saat ini.
Yang mentersangkakan Firza Hussein.
Yang diduga melibatkan.
Shihab. Kita lihat cuplikannya berikut ini.
Ini adalah beberapa pendapat ya dari pakar psikologi.
Yang sekarang ini mengatakan.
Kalau menggunakan konsepnya Ki Ageng Suryo Mentara.
Yang terjadi pada Habib Rizik itu adalah kecemplung gagasan.
Artinya belum apa-apa sudah takut.
Ini ujar Kuncoro ya, yang merupakan.
Guru besar psikologi di UGM.
Kemudian ada lagi.
Kita lihat selanjutnya.
Ini ada beberapa pendapat ya, intinya seperti ini.
Belum apa-apa kecemplung gagasan.
belum apa apa sudah takut
Tapi ada satu lagi nih, kita lihat.
Baik, ini ada kendala teknis sedikit ya, agak lama.
Baik, ini.
Dari Guru Besar Psikologi Politik UI, Prof. Hamdi Muluk yang mengatakan.
Kalau tidak bersalah kenapa harus takut?
Dia harus belajar dari Ahok yang secara gentleman menghadapi seluruh proses hukum.
Ini sama, kurang lebih sama.
Kata-kata kalau tidak bersalah kenapa harus takut?
Tadi disampaikan oleh kepolisian juga ini Pak.
Apakah ketika dia ditahan ada yang demo?
Ahok ditahan, demo semua tuh.
Demo di Cipinang, demo di Makobrimob, demo di mana-mana. Ya.
Ya, untuk yang sekarang, untuk yang kasus sekarang bagaimana? Ya.
Makanya itu saya menghargai pendapat guru besar.
Tapi dia belum pernah dipanggil polisi dan dihadapin dalam situasi seperti ini kan.
Semua orang bisa saja bicara.
Karena sebuah teoritis belum tentu dia korelatif dengan prakteknya.
Tapi ini bukan berarti Habib Rizik takut ya?
Bukan takut, ini bentuk suatu protes juga.
Untuk menjaga bangsa ini tidak gaduh terus menerus.
Ini harus dipahami sisi ini.
Meskipun undang-undang tidak melihat itu.
KUHAP tidak melihat itu.
KUHAP itu kan positivistik.
Kalau nggak datang apa alasan?
Kalau punya alasan, penyidiknya datang.
Kenapa nggak penyidik yang datang?
Ini kan kalau kita berdiri pada undang-undang nih.
Kenapa penyidiknya nggak datang?
Pandangan ini kan muncul karena begini Pak akhirnya kemudian.
Semakin lama menahan diri tidak datang.
Bukankah akan berdampak buruk juga nanti?
Jadi begini.
Ini ada kait mengait.
Ada korelatif dengan aksi bela Islam.
Karena dia garda di depan.
Termasuk aksi mengawal penista agama.
Ini analisis kan.
Bukan ini.
Ini pendapat alasannya Habib Rizik.
Yang disampaikan saya untuk saya sampaikan malam ini.
Tertulis dia sampaikan saya.
Ya, tertulis dia sampaikan saya.
Pendapat dari Habib Rizik ini ya.
Pendapat dari Rizik.
Kan dia yang dipanggil kan?
Ini alasan dia kenapa nggak datang.
Terkait dengan aksi bela Islam tadi Anda sebutkan.
Supaya tidak ada lagi muncul.
Jangan sampai ada demo-demo lagi.
Yang Anda sebut tadi terkait aksi bela Islam maksudnya korelasinya di mana?
Korelasi masalah ini.
Anda bisa lihat sendiri.
Anda bisa lihat sendiri kan.
Kapan sih tempusnya?
Hubungan ini kenapa sekarang ini muncul?
Ini kan udah mulai Desember nih.
Kalau berpatokan pada barang bukti.
Kan ada korelatif yang jelas.
Pak Fikar, ada pendapat seperti ini.
Tapi kemudian penjelasannya seperti apa?
Nanti kita sambung.
setelah jadwal berikutnya
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bangunan alasan tadi disampaikan oleh Pak Kapitra.
Cukup banyak soal masalah ini bernuansa politis.
Kemudian nanti ini intinya disebutkan pokoknya ada keinginan dari pihak kekuasaan.
Untuk pokoknya Rizik Sihab tersangka.
Gitu kan Pak ya?
Tadi kok kurang lebih begitu ya bangunan argumennya.
Kita bicara soal begini loh.
Ini ada aturan hukum.
Khawatirnya hal ini terlepas dengan semua backgroundnya tadi.
Ini akan di copy paste kepada kasus lain.
Orang yang kemudian dipanggil akhirnya bisa beralasan.
Ada alasan ini.
Seperti dulu kasusnya Pak Rizik.
Nah, itu yang kita khawatirkan sebenarnya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Sebenarnya kan hukumnya jelas.
Kalau dia saksi akan tadi seperti dikatakan.
Ada mekanismenya kan.
Kalau tidak datang dia dibawa.
Bawahnya itu yang tadi Mas ini bilang dipaksa dan segala macam.
Kalau nggak mau kan masa nggak.
Sepanjang tidak dikeluarkan surat penangkapan masih dibawa namanya.
Ada berita acara bawahnya.
Nah, itu satu.
Yang kedua, mekanisme yang lain.
KUHP juga mengatur itu tadi.
Kalau apa namanya umpamanya di.
Di Arab Saudi sana ada atase kepolisian.
Maka polisian sana bisa minta keterangan Pak Rizik di sana.
Itu KUHP mengatur sampai situ.
Artinya di luar daerah saja bisa didelegasikan.
Cuma memang ini juga.
Ada banyak kepentingan dia di dalam penegakan hukum ini.
Barangkali Pak Rizik harus menyadari itu juga.
Dan dia harus mengambil satu keputusan.
Harus dia bantah ini.
Kalau memang tidak betul.
Seperti apa yang dikatakan.
Datang. Dengan datang.
Dengan datang menjelaskan pada umat dengan segala resikonya.
Karena kalau tidak datang terbentuk persepsi yang Anda sebutkan tadi.
Betul, kalau tidak datang seolah-olah benar. Gitu.
Iya kan, seolah-olah benar.
Nah, sekarang dengan langkah apa lagi tidak menyatakan benar kan gitu.
Kan sulitnya kan begini.
Kecil besar itu kan dipandangnya sebagai sama saja.
Walaupun secara dalam perspektif sosiologis itu menjadi beda.
Pokoknya ada kasus yang merugikan negara sebesar mungkin.
Ada segala macam.
Tiba-tiba ini ada kasus yang berkonten cuma pornografi gitu.
Ini menjadi besar tiba tiba gitu.
Nah itu kan juga ada.
Dalam perspektif sosial itu menjadi tidak adil juga gitu.
Apakah masyarakat tidak melihat itu?
Kan bisa saja masyarakat yang lain melihat itu juga kan.
Kenapa prioritasnya kepada ini tidak kasus kasus besar?
Tapi kan bukan soal itu yang kita bicarakan, Pak.
Kalau dipanggil sebaiknya datang.
Fokusnya hanya di situ sebenarnya, Pak.
Tetap tunggu setelah Ramadan.
Anda lihat undang-undang jangan setengah-setengah.
Kalau saksi tidak datang.
Dengan alasan yang dapat dibenarkan.
Penyidik yang datang.
Yang diperdebatkan sekarang.
Nggak datang atau tidak memberikan keterangan.
Kan yang diperlukan kan keterangan.
Bukan datang atau tidak datang.
Kalau Anda dipanggil terus Anda sakit rumah sakit.
Gimana mau datang?
Penyidik yang datang.
Jadi ada alasan-alasan.
Alasan-alasan yang dibenarkan oleh hukum.
Sehingga penyidik yang datang.
Kalau dalam konteks Pak Rizik.
Kita masih berdebat soal ayam dan telur.
Yang kita perlukan ini keterangan dia.
Atau kedatangan dia.
Kalau fokusnya pada kedatangan politis.
Dan ini kalau sudah politis merampas rasa keadilan.
Karena khawatirnya langsung ditahan tadi.
Bukan masalah ditahan tidak ditahannya.
Masalah yang diperlukan sekarang kan keterangan dia.
Keterangan itu kan banyak cara.
Untuk bisa diberikan.
Itu dulu yang menjadi substansi.
Dari masalah ini.
Kedua, ada rasa keadilan.
Tadi Bapak katakan.
Pak Zulfikar katakan.
Yang kasus besar di.
Tidak dilakukan penyidikan.
Tidak dilakukan umpamanya.
Kasus apa maksudnya?
Menjadi sudah berapa lama itu.
kpk itu pak
Polisi juga bisa.
Ektp. Ya kan KPK juga itu.
Selain KPK kan polisi juga bisa.
Sub-sub yang lainnya.
Kedua ya sumber waras.
Sampai hari ini tidak ada anu.
Tidak ada kepastian hukum.
Jadi ini kasus-kasus yang.
Sambil berjalan juga Pak ya.
Ini kasus-kasus besar begini.
Lalu disandingkan dengan kasus kecil yang dibesar besarkan.
Tentu ada penilaian ketidakadilan di sini.
Mungkinkah Pak?
Menjadi besar karena Pak Rizieqnya tidak hadir memberikan keterangan.
Yang diperlukan bukan kehadiran.
Yang diperlukan keterangan.
Ya itu jangan-jangan itu menjadi besar.
Kok jangan-jangan?
Karena dipolitisasi jadi besar.
Kalau polisi atau penyidik atau siapa pun.
Kembali kepada undang-undang.
Menegakkan hukum berdasar undang-undang.
Lihat bunyi pasalnya.
Kalau emang dia beribadah.
Ini ada alasan.
Dalam konteks itu saya tanya fakta begini.
Ketika diberitahu Pak Rizik umroh.
Dia itu munculkan lagi.
Surat panggilan kedua.
Anda nggak menjelaskan.
Ini apa segala macam gitu.
bisa diatur nggak
Muncul panggilan kedua gitu ya?
mungkin waktu itu memberikan waktu pulangnya
Ada dialog dengan Pak sebagai pengacara.
Jadi begini, ada.
Ada tim yang berkomunikasi.
Jadi tim advokat yang lain berkomunikasi dengan pihak penyidik.
Ada komunikasi itu.
Lalu diterbitkan surat panggilan kedua.
Saat itu menyampaikan pulangnya kapan tidak?
Sebelum menyampaikan kedua.
Polisi mengeluarkan surat panggilan kedua.
Ini orang ibadah nih, ya.
Dia dari sini ke Madinah dulu.
Dia disampaikan alasan.
Yang kita perlukan, yang diperlukan itu adalah alasan.
Alasan kenapa tidak hadir.
Itu yang diperlukan.
Bukan teknis-teknis yang itu.
Apakah alasan ini dapat dibenarkan oleh hukum atau tidak?
Itu yang penting.
Pak, ini kita sudah hampir habis waktunya.
Sebagai penutup saja, sesingkat saja Pak.
Jadi bulan setelah Ramadan selesai benar mau datang?
Saya ini pengacaranya.
bukan orang yang memberikan keterangan
Katanya langsung berhubungan dengan Pak Rizik.
Datang atau tidaknya.
Itu menjadi domainnya Habib Rizik.
Yang disampaikan ke Pak.
Minimal setelah Lebaran.
Nah, ini yang disampaikan.
Oke, setelah Lebaran.
Setelah Ramadan selesai, Lebaran selesai, pulang begitu ya.
Nanti bisa kita undang lagi Pak Kapitra kalau misalnya belum pulang.
Kenapa Pak Rizik belum?
Tapi terakhir nih.
Dalam masa itu mungkin nggak kemudian misalnya polisi menetapkan status tersangka?
Karena melihat sekarang Firza sudah menjadi tersangka nih.
Penyebarnya belum dikejar.
Belum ketahuan lah posisinya di mana.
Kalau polisi mau sportif.
Mestinya penyebarnya juga dikejar.
Yang kedua, untuk menetapkan orang sebagai tersangka.
Harus ada dua alat bukti yang cukup gitu untuk ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, itu yang.
Itu saja ininya, apa aturan mainnya seperti itu.
Baik, kita akhiri saja perbincangan kita malam hari ini.
Memang singkat sekali waktunya, tapi cukup panjang sebenarnya kita berbicara tadi.
Kita nantikan saja apakah memang.

Kita tidak bicara soal datang atau tidak datang.
Tapi terima kasih Pak Kapitra.
Terima kasih Pak Fikar telah hadir bersama kami malam ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.